Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update. Saya Ratu Nabila.
Kesulitan mendapatkan LPG 3 kg terus dirasakan oleh ratusan warga di Situbondo, Jawa Timur.
Warga terpaksa mengantri di sejumlah pangkalan penjual LPG 3 kg.
Di SPBU Kapongan Situbondo ini, warga harus antri berjam-jam untuk membeli LPG berukuran 3 kg.
Warga pun terpaksa berebut jatah dengan para tengkulak dan pengecer nakal yang juga antri membeli.
Kelangkaan LPG dirasakan warga Situbondo dalam sebulan terakhir, namun dalam sepekan ini
Kelangkaan diakui warga semakin parah.
Setiap pangkalan SPBU dipenuhi warga dari luar desa.
Pihak SPBU mengakui antrian pembelian LPG ini terjadi.
Karena banyaknya pengecer yang memburu LPG murah.
Kan mau dipakai tiap hari.
Masak kan? Nggak bisa ya? Iya, apalagi ada hajatan nanti di.
Rumah itu kan butuh gas, kayu bakar kan tidak dipakai dah. Harganya sendiri gimana?
Kenapa? Harganya sendiri gimana? Ya harganya.
Tidak apa-apa, walau tetap tidak apa-apa. Yang penting.
Dapat kan bisa nyari.
Dapat dua aja susah. Ini untuk apa? Ini.
Saya cucuk sampai terbawa-bawa. Memang untuk apa ini? Masak atau gimana? Untuk masak, jualan gorengan. Udah berapa hari nggak dapat gas? Enggak dapat terus tiap hari. Cuma harus ngantri gini? Iya.
Ya karena ini kan harganya di SPBU lebih murah ketimbang yang pengecer naruh ke toko-toko kecil itu.
Kalau ke pengecer kan naruhnya ke toko-toko kecil kan harganya 16.000, di SPBU jual.
Jadi orang pinginnya ngedrop di SPBU.
Tapi SPBU kami mengikuti aturan mengisi seperti logbook ini.
Menurut KTP, cuma kapasitasnya paling besar dua.
Kenapa dibatasi semacam itu?
Memang aturan dari Pertamina, karena yang dijual saya kan barang subsidi.
Kios-kios milik pedagang di Jalan Aksara Medan, Sumatera Utara dibongkar petugas pemerintah kota Kamis pagi.
Para pedagang mengaku terpaksa berjualan di badan jalan.
Karena belum mendapatkan tempat berjualan.
Baru sejak Pasar Aksara terbakar 2 tahun lalu.
Salah seorang pedagang menangis karena tidak rela kiosnya dibongkar petugas.
Pemerintah Kota Medan untuk sementara menyediakan tempat untuk para pedagang di Terminal Aksara dan Pasar Bengkok.
Pasar pengganti untuk relokasi baru akan dibangun Januari 2019.
Kios-kios di Jalan Aksara ini digusur menjelang pelaksanaan Musabakoh Tilawatil.
Quran tingkat nasional awal Oktober mendatang.
Lokasi penyelenggaraan MTQ sekitar 1 km dari pasar yang digusur ini. Di sini kami jualan pakaian. Jualan pakaian. Aku jual pakaian sama tas. Ibu setelah ini
Digusur, Ibu mau ke mana ini? Nggak tahu lah.

Kita menetapkan peraturan pada Kota Medan bahwa memang tidak boleh berjualan di badan jalan, trotoar, halte, dan juga.

Nah, jadi mereka kita berikan solusi dengan menempatkan mereka salah satu di terminal Pasar Bengkok.
Dan ada juga tadi sudah disosialisasikan sama direktur pasar, ada beberapa pasar yang masih bisa menampung mereka.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.